Nama saya Izzat, umur saya 23 tahun.
Saya dulu bekerja di perusahaan consumer good di bidang marketing analis.
Sekarang saya sedang tidak bekerja karena terkena pemutusan hubungan kerja pada bulan Oktober 2020.
Iya, waktu itu saya dapat bantuan dari pemerintah.
Sistemnya sih dia ngirim ke rekening saya dua kali sih waktu itu, di bulan September sama di bulan November.
Besarannya berapa?
Besarannya satu kali ngirim itu 1.200.000, jadi totalnya itu 2.400.000.
Uangnya itu saya pakai buat memenuhi kebutuhan sehari-hari dan mencari pekerjaan baru sih.
Jadi untuk itu uangnya.
Ya agak susah ya karena mungkin banyak pelamar juga yang jadi saingan gitu.
Jadi kita nggak.
Selamanya cepat dapat gitu.
Kalau di sebelum pandemi itu cepat dapat interview, tapi kalau sekarang agak sulit sih gitu.
Bantuan tersebut pertama kan sangat membantu ya, apalagi di kala pandemi ini dan juga pandemi ini kan belum berakhir.
Menurut saya sih sebaiknya ada lagi.
Uang 2,4 juta rupiah ini adalah bantuan subsidi upah atau BSU yang digulirkan pemerintah untuk 12,4 juta pekerja.
Yang mendapatkan gaji di bawah 5 juta rupiah per bulan.
Namun Menteri Ketenagakerjaan Ida Fauziyah Sabtu lalu menyatakan bantuan subsidi upah untuk pekerja akan ditiadakan di tahun
2021. Lihat bagaimana kondisi ekonomi berikutnya, tapi memang tidak dialokasikan di APBN 2021.
Tapi memang ada rencana kita untuk
Kita belum tahu.
Belum tahu. Sampai sekarang memang belum.
Menanggapi hal ini, Sekretaris Jenderal Organisasi Pekerja Seluruh
Indonesia Timbul Siregar menyebut pemerintah sebaiknya merapikan data penerimaan bantuan yang ada di tahun 2020 yang belum maksimal dan melanjutkan program ini.
Nah, artinya memang harus ada upaya untuk melakukan proaktif ya, sehingga pekerja yang memang sudah terdaftar itu bisa menerima.
Nah, karena ini sangat penting menurut saya menilai pemerintah sebaiknya tetap menjalankan, melaksanakan program BSU.
Ini mengingat tadi kondisi pandemi dan kondisi ekonomi kita masih belum stabil.
Badan Pusat Statistik mencatat pandemi COVID-19 yang sudah berlangsung hampir satu tahun ini menghantam 29,12 juta pekerja di Indonesia.
Hampir 10 juta orang di antaranya kehilangan pekerjaan dan menjadi pengangguran akibat PHK atau pemutusan hubungan kerja.
Sementara sisanya di rumah.
Tanpa upah dan dipotong jam kerjanya sehingga tentu berdampak drastis pada pendapatan mereka.
Mahardika Utama, Indra Raharja, Jakarta.